November diperingati sebagai Hari Pahlawan. Peringatan ini untuk mengenang kegigihan dan juga pengorbanan ribuan rakyat dalam pertempuran besar selama 2 minggu di Surabaya.
Lewat bangunan dan juga penanda-penanda bersejarah, kami akan ceritakan kembali bagaimana pertempuran yang mengubah nasib bangsa Indonesia ini.
Deklarasi kemerdekaan Indonesia 17 Agustus 1945 menimbulkan euforia di semua daerah.
Bendera merah putih dipasang masif di mana-mana termasuk Surabaya.
Pada 18 September 1945, sejumlah tentara Belanda yang datang ke Surabaya bersama sekutu untuk melucuti Jepang yang kalah perang.
Mengibarkan bendera merah putih biru di atap Hotel Yamato yang sekarang bernama Hotel Majapahit di Jalan Tunjungan.
Para pemuda Surabaya yang tidak terima merobek bendera itu dan menyisakan warna merah putih.
Peristiwa ini memicu kemarahan rakyat Surabaya pada Belanda dan Inggris bahwa mereka akan kembali menjajah.
Peristiwa ini memantik pertempuran.
pertempuran selama tiga hari dari dua puluh delapan hingga tiga puluh oktober seribu sembilan ratus empat puluh lima
Sementara pemerintah pusat yang waktu itu baru seumur jagung lebih memilih meja perundingan.
Pemicu selanjutnya adalah kematian Jenderal Albertin Mallaby yang menampar muka Inggris sebagai salah satu pemenang Perang Dunia
Di tempat saya sekarang, yang saat ini sudah berubah menjadi taman di kawasan Jembatan Merah Surabaya ini.
Para pemuda dan milisi sipil Surabaya berhasil membunuh Jenderal Mallaby.
Pemimpin tertinggi pasukan Inggris di Surabaya.
Waktu itu, Jenderal Mallaby datang dari arah sana, dari arah timur.
Arah Kayun, kemudian bertemu dengan para pemuda dan milisi sipil di sini.
Mereka bertempur, baku tembak, Jenderal Mallaby tewas dan mobilnya hancur diledakan oleh granat hingga jenazahnya nyaris tidak bisa dikenali lagi.
Jenderal Mallaby adalah satu-satunya jenderal asal Inggris yang tewas pada saat pertempuran di masa ratusan tahun pengalaman negara itu dalam peperangan.
Meski sampai sekarang tidak pernah diketahui.
Siapa orang yang membunuh Mallaby? Peristiwa ini membuat Inggris murka.
Penggantinya, Mayor Jenderal Robert Mansergh mengultimatum rakyat Surabaya untuk menyerah dan meletakkan senjata.
Akhirnya perang 10 November 45 terjadi.
Rakyat Surabaya tidak mengindahkan ultimatum itu dan memilih angkat senjata.
Sejumlah sumber menyebut Inggris mengerahkan 29.000 tentara dengan tank, panzer, dan pesawat.
Bom pertama jatuh di depan kantor Gubernur Jawa Timur yang sekarang menjadi monumen Tugu Pahlawan.
Maka selama itu tidak akan kita mau menyerah kepada siapa pun juga.
Ada banyak tokoh yang vital dalam peristiwa ini.
Seperti Sutomo atau Bung Tomo yang menggelorakan semangat perlawanan lewat orasi di radio.
Satu lagi adalah Gubernur Jawa Timur waktu itu, RM Suryo.
Patung dan namanya kini menjadi penanda jalan protokol di Surabaya.
Sayang namanya tenggelam meskipun punya peran penting.
Khususnya saat pemerintah Soekarno cenderung memilih langkah diplomasi dengan Inggris.
Pemerintah pusat hanya memberikan jawaban.
Bagaimana yang tahu keadaan, situasi dan kondisi masyarakat yang ada di Jawa Timur adalah pemimpin-pemimpin Jawa Timur.
Dan menyerahkan sepenuhnya kepada pemerintah Republik yang ada di Jawa Timur untuk memutuskan harus seperti apa.
Maka langsunglah Gubernur Suryo mengumumkan pada malam hari tanggal 9 November, karena ultimatumnya 10 November itu, berpidato.
Sayang sekali pidatonya ini kalah atau tenggelam gitu ya kalau dibandingkan pidato Bung Tomo.
Padahal ini pidato deklarasi bahwa daripada kita dijajah kembali.
Lebih baik kita mempertahankan kemerdekaan habis-habisan. Selamat berjuang dan merdeka. Ini yang luar biasa.
Hampir semua pelaku garis depan pertempuran 10 November 1945 adalah pemuda dan milisi yang membentuk barisan-barisan rakyat.
Selain soal nasionalisme, semangat berkorban juga dipicu oleh fatwa jihad ulama-ulama NU.
2 Oktober 45 sebelum perang terjadi, para ulama sejawa dan Madura berkumpul di kantor Nahdlatul Ulama NU cabang Surabaya Jalan Bubutan.
Mereka merumuskan wajib membela negara, berperang mempertahankan kemerdekaan adalah jihad, dan mati karenanya adalah syahid.
Santri-santri yang tadi yang sudah disuruh siap itu menjelang 9 November itu berangkat dari Tebu Ireng terkonsentrasi di sana.
Ada dari Pacul Gowang, Lirboyo, kemudian dari Sukorejo, Sukorejo Situbondo, dari Genggong, dari Kraksan itu ngumpul ke sini.
nah ngumpul di

Ngumpul di, ada yang dari Jombang itu lebih dekat.
Karena di front depan, di areal yang dekat kota Surabaya.
Nah, ada juga pasukan dari luar. Ini misalkan yang dari Jawa Barat.
Dari Cirebon, dari Somolangu, di Kebumen itu masuk di front Gedangan, Sidoarjo.
Nah, itulah yang kemudian kesediaan mereka untuk berperang menjelang 10 November.
Dengan kekuatan militer yang jauh lebih besar, Inggris memperkirakan Surabaya akan takluk selama 3 hari.
Nyatanya, butuh waktu 18 hari untuk menaklukkan Surabaya.
Semua warga Surabaya melawan, nyaris semua sudut kota menjadi titik pertempuran.
Warga, kebanyakan warga sipil tewas, 150 ribu lainnya mengungsi.
Sementara 1.500-an tentara Inggris tewas dan hilang dalam perang ini.
Sebagian penghuni makam di kawasan Kembang Kuning ini adalah korban perang 10 November.
Harga yang teramat mahal untuk menjadikan perang ini sebagai titik balik revolusi Indonesia mempertahankan kemerdekaan.